Wahid didakwa 20 tahun penjara dalam kasus dugaan suap pelayanan di Lapas Sukamiskin.
Bertempat di Pengadilan Negeri Bandung, sidang dakwaan mantan Kepala Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin Bandung, Wahid Husein,
Yang dipimpin oleh Hakim Daryanto dimulai Rabu pagi.
Jaksa Penuntut Umum Komisi Pemberantasan Korupsi dalam dakwaannya menjelaskan.
Wahid Husein diduga telah memperkaya diri sendiri dibantu oleh anak buahnya Henry Saputra.
Dalam dakwaan JPU dinyatakan, Wahid Husein diduga menerima suap sejumlah uang dan barang.
Dari narapidana Fahmi Darmansyah, Tubagus Chairi Wardana, dan Fuad Amin Imron.
Suap diberikan untuk mendapatkan fasilitas mewah dalam lapas dan penyalahgunaan izin keluar lapas. Ya, dakwaannya fokusnya sesuai.
Sesuai dengan dakwaan itu ya ntar kita buktikan. Yang memberatkan ya sesuai dengan perbuatan yang bersangkutan di situ, kan bisa kelihatan ada kesalahannya apa di situ. Ya nanti teknisnya di dalam persidangan lah, nanti kita bisa bicara lebih lanjut ya. Sementara itu, Wahid Husein tidak mengajukan eksepsi atau keberatan dalam sidang dakwaan kali ini.
Selain itu, mantan ajudan Wahid Husein Hendri Saputra yang juga terdakwa kasus dugaan suap pelayanan di Sukamiskin
Menjalani sidang dakwaan.
Wahid Husein dijerat dengan pasal 11 dan 12 Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001.
Tentang tindak pidana korupsi dan terancam hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Sidang lanjutan akan dilakukan Rabu 12 Desember 2018 dengan agenda sidang pembuktian.
Franky Wijaya, Bandung.
Dalam dakwaan sidang, jaksa KPK menyebut ada ruangan khusus berukuran 2 x 3 meter persegi.
Di Lapas Sukamiskin.
Yang dilengkapi tempat tidur.
Ruangan ini dibuat oleh Fahmi Darmawansyah, terpidana kasus suap Bakamla.
Seperti dilansir detik.com, Jaksa KPK Trimulyono Hendradi dalam surat dakwaannya menyebut
Ruangan 2 x 3 meter di lapas ini digunakan untuk melakukan hubungan badan suami istri.
Dan bilik cinta ini digunakan Fahmi saat dikunjungi istrinya Inneke Koesherawati.
Sementara itu, terpidana Tubagus Chaeri Wardana alias Wawan.
Dikatakan ikut menyuap ex Kalapas.
Wawan disebut menyuap Wahid untuk menginap di hotel bersama teman wanitanya.